Menepinya ikan dari laut ke daratan merupakan fenomena alam langka.
Di Koalisi Indonesia Bersatu bersama dengan Mas Edi Suparno.
Terus anak itu mengkonsumsi minum ya.